iya bu saya ngambil uang ini berangkas itu bu
Saja tidak bisa jadi bukti kuat untuk menuduh Benny sebagai pelakunya.
Iya, gue juga tahu. Tapi gini nih, makanya Bu, kita perlu Ibu kerja.
Sama-sama kita. Gimana? Kerjasama. Mau ngapain lu, eh? Cari duit? Hah? Hah? Lu nih. Syukurin lu. Eh, ngaku lu. Lu yang nyuri duitnya kan? Lu mau cari duit sekarang, ha? Mau nyuri duit lagi, ya? Iya, duitnya tuh.
sampai jumpa di video selanjutnya